Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah dilaporkan oleh organisasi Lingkaran Aku Cinta Indonesia LACI ke Mahkamah Kehormatan Dewan.
Koalisi yang terdiri dari 55 organisasi buruh migran di Hong Kong ini mendatangi Mahkamah Kehormatan Dewan.
Guna melaporkan Fahri Hamzah atas cuitannya di Twitter yang dinilai merendahkan TKI di luar negeri.
Organisasi buruh migran ini merasa kecewa dengan pernyataan Fahri sebagai pimpinan DPR.
Yang semestinya bisa menjaga sikap.
Dalam laporannya, LACI meminta agar Mahkamah Kehormatan Dewan segera memanggil dan melakukan pemeriksaan terhadap Fahri Hamzah. Sengaja mengadukan hal ini ke MKD supaya MKD melihat lagi kriteria kinerja dari Bapak Fahri Hamzah ini.